Kita ke informasi selanjutnya, wanita Indonesia kembali mencetak sejarah baru.
Tepat pukul 9 lebih 15 menit waktu Indonesia Tengah.
Tercipta rekor selam wanita terbanyak di Manado, Sulawesi Utara.
Sebanyak 928 wanita melakukan aksi penyelaman massal di Pantai Manado, kawasan Megamas.
Selain penyelaman terbanyak, dilakukan pula pembentangan bendera merah putih terpanjang di dasar laut sepanjang 500 meter.
Sejatinya, ada 935 penyelam wanita yang mendaftar.
Namun 7 di antaranya gagal melakukan penyelaman dikarenakan berbagai hal.
Pemecahan rekor selam ini diinisiasi oleh Organisasi Wanita Selam Indonesia atau WASI.
Sementara peserta datang dari berbagai wilayah dan organisasi selam di tanah air, termasuk dari TNI dan Polri.
Pemecahan rekor ini menjadi salah satu kado termanis menjelang perayaan kemerdekaan Indonesia dan penyelenggaraan Asian Games.
Gimana? Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Keadaan di sana gimana?
Rame, tapi agak keruh airnya. Soalnya banyak kan.
Sebelumnya pada Jumat pagi, ratusan penyelam wanita telah memenuhi pantai Manado.
Mereka melakukan persiapan terakhir sebelum pemecahan rekor.
Bukan hal yang mudah, mengingat menyelam merupakan olahraga yang butuh keahlian khusus.
Tantangannya apa ya Bu yang mengumpulkan 900 banyak penyelam itu?
Tantangannya sebetulnya bagaimana membuat mereka ingin ikut, ingin belajar menyelam.
Bagaimana membujuk mereka, ini tidak apa-apa loh, ini tidak bahaya.
Karena pandangan orang umum, terutama perempuan, menyelam adalah olahraga yang menakutkan.
Karena dia pikir kalau menyelam masuk air itu langsung dimakan hiu.
Di tengah hingar-bingar politik yang memanas, para penyelam wanita Indonesia
Berupaya menorehkan prestasi.
Selain mencatatkan rekor, kegiatan semacam ini juga berperan positif.
Bagi perkembangan pariwisata tanah air.